Nanti kalau dikasih tahu nggak ada alasan lagi tante datang ke sini. Aduh, Andre.
Kamu ini gimana sih? Kenapa harus cari masalah? Ah, Dewi, Satria kemarin sempat cerita sama Tante, kamu pernah bawain dia wedang ronde ya? Belinya
Di mana sih? Dia nanyain soalnya. Wah, Dewi cocok sekali sama Satria. Belum apa-apa, udah tahu makanan kesukaannya. Dewi belinya di pasar. Rusak semua rencana gue. Panggil taksi lama banget nggak datang-datang. Taksinya di mana sih? Nih Mas, taksinya. Kamu manggil taksi di mana sih? Dari tadi saya tungguin di sini nggak datang-datang.
Marah-marah terus, ntar cepet tua loh, Mas.
Tadi taksinya susah.
Lagi pula mobil rusak dikit aja.
Minta diderek ke bengkel.
Kalau nggak kamu yang gantiin tadi.
lu udah mana taksi
Tunggu dulu, Mas.
Udah nabrakin mobil saya, terus kamu minta bayaran.
Ya enggak, Mas.
Lagi pula kan saya deket nih sama Dewi.
Situ kan lagi deket juga sama Dewi.
Ya, untuk menjaga hubungan baik.
Supaya lancar kayak jalan tol ya.
Mau gimana gitu ya.
Nggak usah pegang-pegang.
Gak usah pegang-pegang.
Awas pala, kejedot.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.